Semoga selalu semangat terus walaupun dibongkar pasang gitu pasangannya ya.
Tapi memang sebagai cabang olahraga andalan Indonesia.
Bulu tangkis memiliki fasilitas latihan yang lengkap dan juga memadai di Pelatnas Cipayung, Jakarta Timur.
Namun dari semua fasilitas tersebut, asrama atlet yang ada di dalam kompleks Pelatnas Cipayung
Menjadi salah satu fasilitas yang dinilai sudah kurang layak dan butuh segera diperbaiki.
Sejak diresmikan tahun 1992, sejumlah generasi hebat bulu tangkis Indonesia.
Lahir dari gemblengan di Pelatnas Cipayung, Jakarta Timur.
Fasilitas latihan yang ada di Cipayung memang tergolong sangat memadai.
Satu lapangan bulu tangkis di hall utama dapat digunakan untuk berlatih atlet-atlet pelatnas.
Begitu juga dengan fasilitas pendukung seperti fitness center, jogging track,
Hingga kolam renang yang
Bisa setiap saat digunakan sesuai dengan program latihan yang telah disiapkan oleh pelatih.
Pertama kali diresmikan tahun 92, ini kapan sih Mbak Pelatnas Cipayung ini terakhir kali direnovasi?
Mungkin kalau secara renovasi besar sih enggak ya, belum pernah.
Tapi mungkin ada tambahan-tambahan ya, seperti mungkin di asrama yang di belakang ada tambahan sedikit.
Mungkin renovasi sedikit, renovasi sedikit sih beberapa kali dilakukan.
Tapi dari awal untuk renovasi besar, contohnya mungkin asrama atau mungkin gedung.
Kayaknya belum pernah.
Belum pernah ya? Ya, betul.
Tapi kalau tadi saya lihat ini kan fasilitas untuk latihan masih cukup memadai ya Mbak.
Tapi yang urgent yang butuh cepat untuk direnovasi itu bagian mana sih Pak?
Saya dengar asrama atlet nih, Mbak.
Iya, betul sekali. Jadi memang asrama dari pertama kali dibangun belum pernah ya.
Belum pernah direnovasi ataupun belum pernah ada tambahan atau apa pun.
Jadi kalau kita melihat asrama itu sendiri memang sudah kurang layak ya untuk tinggal.
Dan kita juga takut kalau nanti.
Mungkin ada angin besar atau mungkin hujan besar, kita takutnya kalau bocor udah mulai.
Bukan mulai lagi ya, mungkin ada beberapa yang memang harusnya sudah direnovasi sih sebetulnya.
Bila dibandingkan dengan fasilitas latihan, kondisi asrama atlet di Cipayung memang perlu segera diperbaiki.
Di beberapa bagian bangunan asrama sudah mengalami kerusakan yang cukup parah.
Saat ini, 104 atlet pelatnas utama dan pratama tinggal di tiga bangunan asrama yang ada di Kompleks Pelatnas Cipayung.
Satu bangunan asrama pemain merupakan bangunan tambahan yang baru dibuat di tahun 2000.
Ya kadang-kadang keganggunya ya karena kadang-kadang kita pagi-pagi perlu mandi gitu.
Nggak ada air tiba-tiba gitu, terus kita sakit perut atau apa, tiba-tiba klosetnya rusak gitu.
Kalau saya pribadi sih, saya nggak terlalu mikirin yang kayak gitu-gitu lah. Yang penting latihan, saya gimana caranya bisa berprestasi gitu.
Buktinya toh saya bisa juara olimpiade dengan fasilitas yang ada gitu. Jadi saya juga nggak.
kalau saya sendiri kan udah cukup latihan gitu

kalau saya sendiri kan udah cukup latihan gitu
Cukup lama tinggal di asrama gitu, udah terbiasa dengan kondisi yang asrama yang seperti sekarang gitu.
Sebenarnya kalau untuk saya pribadi sih nggak terlalu ada masalah gitu.
Cuman memang mungkin sudah butuh renovasi untuk diperbaikin.
Ada yang diperbagus lagi, misalnya seperti toilet dan lain-lain gitu.
Kondisi asrama atlet di Pelatnas Cipayung ini juga sudah diketahui oleh pemerintah.
Rencananya, renovasi akan dilakukan pada bulan Februari mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.